Ratusan warga Dandang Gendis Kabupaten Pasuruan ini menggeruduk rumah seorang pria yang diduga
Selingkuhan sang kepala desa pada Minggu pagi. Di dalam rumah, warga menemukan kepala desa berada
Di dalam kamar bersama seorang pria yang bukan suaminya. Kedua pelaku hubungan gelap ini pun
Seketika melarikan diri. Namun pelaku pria diamankan dan menjadi bulan-bulanan massa. Sedangkan
Kepala desa melarikan diri melalui pintu belakang rumah. Ironisnya, suami dari kepala desa ikut dalam
Penggerebekan ini dan menyebut jika istrinya sudah berulang kali main gelap, namun baru kali ini.
Pergok. Nah, kemudian ditunggu 10 menit, suaminya ini bersama warga akhirnya mendobrak pintu rumah itu.
Dan mendapati antara Kades dan saudara S ini berduaan tanpa. Kasus ini ditangani.
Polresta Pasuruan. Kepala desa dan stafnya sama-sama perangkat desa Wotgalih. Dalam kasus
Ini barang bukti yang disita berupa spray kamar tidur dan dua sepeda motor milik Ibu Kades dan
Rekan prianya. Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.